Kelompok Abu Sayyaf yang menyandera 10 ABK asal Indonesia di Filipina memang telah berulang kali melakukan aksi serupa.
Iya, betul sekali, Vito. Mereka terkenal dalam aksi khususnya penyanderaan sejak tahun 1991 silam.
Kelompok Abu Sayyaf atau Abu Sayyaf Group awalnya merupakan bagian dari Moro National Liberation Front atau MNLF.
Pada awal 90-an, ASG memisahkan diri dan menjadi gerakan independen dengan sumber dana berasal dari Mohammed Jamal Khalifah, seorang pengusaha asal Saudi yang tinggal di Filipina.
Pemimpin pertama ASG adalah Abdurrajak Janjalani, seorang Muslim asal Filipina yang berjuang dalam Brigade Islam Internasional di Afghanistan selama kependudukan Uni Soviet.
Aksi teror pertama Abu Sayyaf Group adalah membunuh dua orang pendeta Amerika Serikat pada 19
Tahun 1998 hingga 2006, Abu Sayyaf Group dipimpin oleh Khadafi Janjalani yang menggantikan kakaknya Abdul Rajak Janjalani yang tewas dibunuh.
Menurut Kepala Polisi Intelijen Filipina, Kadafi dan Abu Sulaiman merupakan tokoh yang membantu membiayai kelompok militan Islam di Indonesia.
Sebagian besar area operasi ASG berada di Filipina Selatan, khususnya di Kepulauan Sulu dan Mindanao.